Dan sekarang kita akan mencoba kembali melihat bagaimana suasana arak-arakan.
Yang beberapa saat lagi atau beberapa menit lagi akan segera sampai.
Di kawasan khususnya di Bundaran Bank Indonesia.
Dan bisa kita saksikan tampaknya arak-arakan baru saja meninggalkan kawasan Sarinah.
Dan antusiasme warga masih bisa kita saksikan di sana.
Mereka senantiasa menyalakan asap berwarna merah putih, bisa kita saksikan di sana.
Untuk sekedar memberikan penghargaan masyarakat.
Masyarakat memberikan penghargaan yang cukup unik.
Dengan menyalakan asap merah putih untuk memberikan rasa syukur dan juga rasa semangat.
Kepada para peraih medali emas dan juga perak di ajang Olimpiade.
Yaitu Owi Butet dan juga Sri Wahyuni dan juga Eko Yulianto.
Dan arak-arakan ini dijaga oleh sebanyak oleh aparat kepolisian.
Dengan menggunakan mobil voorijder dan juga diikuti oleh beberapa.
Mobil yang lain.
Yang senantiasa tentu saja arak-arakan ini pasti akan menimbulkan kemacetan.
Namun tampaknya masyarakat masih bisa memaklumi arak arakan ini.
Demi memberikan penghargaan yang terbaik bagi para peraih medali emas.
Dan kini kita akan mencoba kembali untuk menghubungi rekan Femi Afriyadi.
Yang masih berada di bus Bandros untuk mengetahui di sana.
Seperti apa dan juga bagaimana tanggapan para peraih medali ini.
Saat berada di atas bus Bandros dan diarak sepanjang dari kantor kementerian hingga ke Istana Negara.
Mencoba kita menghubungi Femi Afriyadi.
Femi Afriyadi, silahkan dengan laporan Anda.
Ya, Alfian, semakin mendekati ke Istana Negara, antusiasme masyarakat.
Ataupun juga sekitar ini semakin tinggi begitu.
Anda bisa lihat sendiri bagaimana tadi juga sudah ada beberapa rombongan anak sekolah.
Yang melambai-lambaikan bendera kemenangan-kemenangan.
Yang bawa oleh generasi-generasi pejuang yang saat ini sedang berada di belakang saya.
Saya sekarang berada bersama Tantowi Ahmad.
Tantowi, bagaimana ini haru dan bangga reaksi masyarakat sepanjang jalur ini?
Detik-detik menjelang istana, perasaannya gimana?
Ya pastinya terharu dan bangga, dan saya juga banyak mengucapkan terima kasih.
Buat masyarakat Indonesia yang sudah mendoakan kita.
Apa nih harapan ke depan untuk generasi-generasi pejuang lain?
Yang sedang mempersiapkan diri untuk bisa menjadi champion seperti Anda?
Ya pastinya semoga atlet-atlet lain bisa termotivasi dengan apresiasi yang diberikan.
Negara untuk kita. Dan mudah-mudahan juga atlet lain.
Ini memacu atlet lain untuk bisa berprestasi.
Oke, baik. Terima kasih. Itu tadi respon dari Tantowi Ahmad sendiri.
Yang masih sibuk memberikan responnya kepada masyarakat dan juga kepada warga Jakarta.
Yang saat ini memberikan lambaian tangan dan juga memberikan lambaian bendera merah putih.
Sebagai bentuk apresiasi atas kemenangan yang sudah mereka raih.
Anda bisa lihat ini detik-detik menjelang Istana Negara.
Dan masyarakat masih tumpah ruah ke jalan untuk memberikan reaksi.
Kepada mereka yang berada di belakang saya ini.
Ya. Oh, standby, standby, standby.
Ya, masih kita bisa saksikan bersama memang suasana arak-arakan ini terus bergerak.
Dan baru saja arak-arakan ini sampai di sekitar kawasan Patung Kuda.
Di sekitar kawasan kantor Kementerian Pariwisata.
Dan beberapa saat lagi akan segera sampai di kawasan istana untuk segera diterima oleh Presiden.
Menarik sekali apa yang dikatakan oleh Tantowi Yahya tadi.
Bahwa sebenarnya acara ini selain memberikan semangat bagi para peraih medali ini.
Belum mampu atau belum bisa memberikan penghargaan terbaiknya bagi bangsa dengan menghadirkan medali untuk ajang Olimpiade.
Untuk medali di ajang Olimpiade.
Tapi diharapkan di ajang Olimpiade mendatang bahwa para atlet Indonesia senantiasa tetap bersinar sehingga nanti ajang arak-arakan seperti ini akan tetap bisa, atau tradisi arak-arakan ini tetap akan bisa diteruskan kembali.
Dan bisa kita saksikan bersama bahwa sejumlah karyawan dan juga masyarakat yang berada di sekitar kawasan Jalan Merdeka ini memberikan salam dan juga lambaiannya kepada sejumlah kepada atlet yang berada di atas bus bandros yang terus melambaikan tangannya kepada warga masyarakat yang ada di sekitar kawasan Monas ini.
Dan nantinya seperti yang sudah diinformasikan tadi bahwa arak-arakan.
Ini nanti secara langsung akan diterima oleh Presiden Joko Widodo untuk diberikan penghargaan.
Kemudian mereka akan beramah tamah untuk saling bertukar cerita dan juga bertukar pengalaman seperti apa yang mereka rasakan pada saat mereka melakukan pertandingan di ajang Olimpiade Rio tahun 2016 ini.
Dan kalau kita berbicara mengenai tradisi arak-arakan ini, memang tradisi arak-arakan ini senantiasa diberikan oleh pemerintah.
Sengaja untuk memberikan penghargaan yang terbaik kepada para atlet yang telah berjuang atas nama bangsa untuk mengharumkan nama bangsa di atas kancah internasional.
Pernah beberapa waktu lalu juga terjadi arak-arakan untuk peraih Piala Thomas dan juga Piala Uber yang sempat disandingkan setelah sekian lama Indonesia tidak meraih Piala Thomas dan juga Piala Uber sekitar tahun 2002.
Dan di mana masyarakat pada waktu itu juga sangat memberikan support terbaiknya kepada atlet bulu tangkis.
Dan arak-arakan terus bergerak semakin mendekati kawasan Istana Merdeka. Dan seperti yang disampaikan oleh koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan bahwa nantinya sejumlah ofisial akan berjalan kaki sesaat akan memasuki istana.
Namun untuk pertama kalinya bus Bandros ini akan diizinkan memasuki kawasan Istana Merdeka karena secara langsung nantinya para atlet peraih medali ini akan diterima oleh Presiden Joko Widodo. Breaking News CNN Indonesia tentu saja akan segera kembali usai jeda berikut.